Aku mengharap suamiku sembuh ya Allah.
Hamba ikhlas ya Allah.
Hamba ikhlas ya Allah.
Jangan takut, Gunadi.
Ini proyek terbesar yang kita dapat tahun ini.
Saya tidak nyangka, Pak Kun.
Kalau kita yang mendapatkan proyek ini.
Kok pakai nggak nyangka?
Ini semua kan sudah saya atur strategi dari awal.
Kalau mau cari duit.
Ya dengan duit.
Kalau harus mengusir mereka, Gun.
Mereka akan tinggal di mana?
Kalau tanah itu kita jadikan perkantoran.
Apa nggak sebaiknya kita pikirkan ganti ruginya?
Kamu jangan pakai hati nurani.
Kalau sedang berbisnis.
Itu kan salah mereka sendiri.
Kenapa berani membangun rumah di atas lahan yang bukan haknya?
Kalau semua berpikir seperti kamu.
Bagaimana negara ini mau maju?
Itu sih hanya usulan saya saja.
Itu pun kalau diterima.
Tapi mungkin tidak dilaksanakan.
Berapa uang yang harus kita keluarkan buat mereka?
Kalau kita terus-menerus memikirkan mereka.
Nggak ada gunanya.
Kita pikirkan keluarga kita sendiri.
Kenapa?
Gun, Gun, Gunadi, kenapa Gun? Gun.
Ah.
kan kita berni
Ih.

Pak Kiai, dokter sudah tidak sanggup lagi menyembuhkan penyakit suami saya.
Tolong kami, Pak Kiai.
Saya hanya bisa berdoa untuk kesembuhan Pak Gunadi.
Mintalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya sarankan ibu untuk sering melakukan sholat malam, sholat tahajud.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk untuk kesembuhan Pak Gunadi.
Terima kasih, Pak Kiai.
Insya Allah saya akan melakukannya.
Sabarlah menghadapi cobaan ini.
Kita harus bersyukur.
Karena itu artinya Allah masih sayang kepada kita.
Iya, Pak Kiai. Terima kasih.
Ya Allah, berilah petunjukmu untuk menyembuhkan suami hamba, ya Allah.
Ya Allah, ya Rob, sembuhkanlah penyakit suami hamba.
Bapak, jangan seperti Bapak.
Pak, jangan, jangan.
itu jauh lebih baik saja
kesabaran saya menjadi pandemik bewujud dari kisah makeshift berulang maju

dia ingin aflove normasi namanya
Jangan! Jangan! Jangan sakiti Bapak! Jangan! Jangan! Bapak!
Sarah.
Suami saya dipukuli tanpa ampun di satu tempat yang mengerikan, Pak Kiai.
Itulah mimpi Sarah tadi malam.
Pertanda apa ya, Pak Kiai?
Sebaiknya kita jangan terlalu memikirkan soal mimpi itu.
Kita berserah diri saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Minta petunjuknya dan berdoa supaya Pak Murdani cepat sembuh.
Saya akan berusaha membantu berdoa untuk kesembuhan Pak Gunadi.
Perbanyaklah berzikir, mengingatnya.
Dan perbanyaklah ikhlas atas semua kejadian ini.
Saya jadi takut, Pak Kiai.
Serahkan semuanya kepada Allah.
Mimpi itu hanya kembang tidur.
Jangan terlalu dipikirkan.
Dan sekarang, Bu, mari kita berdoa.
Ya Allah, kalau memang kami telah melakukan perbuatan dosa besar.
Sehingga Engkau memberi ujian yang sangat berat kepada keluarga kami, ya Allah.
Maka tunjukkanlah kesalahan kami, ya Allah.
Ampunilah dosa kami, ya Allah.
Ya Allah.
Pokoknya Bapak usahakan supaya proyek itu jatuh ke tangan saya.
Iya.
Saya akan melaksanakan sesuai dengan apa yang diharapkan.
Bapak tidak usah khawatir.
Begitu proyek selesai, nanti bagian dari saya ada.
Baiklah, tapi saya tidak mau ada masalah.
Tenang, Bapak tidak perlu khawatir.
Semuanya pokoknya beres.
Bapak tinggal memantau saja. Rakyat kecil, biar urusan saya.
Kamu ini kerja begitu aja nggak becus.
Kamu tahu nggak apa yang kamu lakukan?
Bisa menggagalkan proyek kita.
Iya, Pak. Maafkan saya.
Kalau cuma minta maaf, semua orang juga bisa.
Mulai sekarang kamu saya pecat.
Terima kasih, Pak.
Apa pun yang akan terjadi pada keluarga kami.
Memang itu yang Kau tetapkan, ya Allah.
Aku mengharap suamiku sembuh ya Allah.
Tapi apabila engkau mempunyai rencana lain.
Hamba ikhlas ya Allah. Hamba pasrah.
Hamba ikhlas ya Allah.
Jangan takut, Gunadi.
Aku tidak akan menyakiti.
Aku hanya datang untuk mengingatkanmu.
Bahwa pada saat ini kau dalam keadaan tidak berdaya karena perbuatanmu sendiri.
Kamu sedang sekarat.
Hanya tinggal menunggu waktu saja.
Tapi masih ada kesempatan jika kamu mau memanfaatkannya.
Jadi sekarang ini aku berada di.
Ini adalah rohmu.
Jasadmu masih terbaring di rumah.
Mari kita lihat jasadnya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Lihatlah jasadmu. Sangat menyedihkan, bukan?
Itu semua karena perbuatan yang telah kamu lakukan.
Saya menyesali semua perbuatan yang pernah saya lakukan.
Tapi semua itu saya lakukan.
Demi istri dan anak-anakku.
Apakah itu sungguh-sungguh menyenangkan mereka?
Mereka amat tertekan dan bersedih.
Melihat keadaanmu yang seperti ini.
Kamu masih diberi kesempatan.
Bersihkanlah hartamu yang di dalamnya terdapat hak orang lain yang harus kamu berikan.
Sedekahkanlah kepada fakir miskin dan anak-anak yatim.
Insya Allah kamu akan sembuh.
Mulailah hidup baru.
Carilah rezeki yang halal.
Sehingga tidak ada lagi musibah yang menyiksa dirimu.
Kau akan tentram dengan harta yang bersih.